Alasannya anak saya, karena mau bagaimanapun suami saya bapak dari anak saya, dan beliau juga alhamdulillah sudah mengakui perbuatannya.
Dan meminta maaf kepada saya dan keluarga khususnya.
Kepada orang tua saya, kepada bapak saya.